Di masa pandemi COVID-19, tidak hanya orang dewasa, anak-anak juga turut mengenakan masker.
Meski kurang nyaman digunakan untuk beraktivitas sehari-hari,
Sebagian besar anak sudah memahami pentingnya penggunaan masker di kala pandemi.
Sejumlah orang tua mengaku merasa lebih aman jika anak-anak mereka menggunakan masker saat keluar rumah.
Selain memberikan pemahaman terkait COVID-19,
Tak jarang para orang tua juga menggunakan sejumlah trik agar sang buah hati bersedia memakai masker.
Anak udah diajarin dari rumah, dikasih pengarahan sama saya, begitupun bapaknya. Pas keluar udah ready dan anak kebetulan nurut gitu. Jadi udah terbiasa aja. Organisasi Kesehatan Dunia WHO mengingatkan kewajiban memakai masker untuk anak-anak. Berdasarkan aturan WHO, anak berusia 12 tahun ke atas harus menggunakan masker.
Seperti orang dewasa untuk mencegah terinfeksi COVID-19.
Sedangkan anak usia 6-11 tahun harus menggunakan masker dengan prosedur berbasis resiko.
Yakni ketika anak-anak berada di tempat dengan intensitas penularan tinggi.
Atau anak berinteraksi dengan orang yang beresiko menularkan penyakit.
Sementara untuk anak berusia di bawah 5 tahun tidak diharuskan mengenakan masker.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia atau IDI Jawa Barat Eka Mulyana.
Meminta para orang tua untuk tidak salah kaprah menanggapi anjuran dari WHO.
Sebab, menurutnya penggunaan masker pada anak-anak berbeda dengan orang dewasa.
Jadi pemakaian masker pada anak-anak ini tentu saja harus dalam pengawasan.
Karena pertama faktor keamanan.
Jadi jangan sampai pemakaian masker ini justru akan menghambat istilahnya pernapasan mereka.
Melalui mulut atau melalui hidung gitu.
Dan itu kan tentu saja sangat riskan pada anak-anak.
Data Kementerian Kesehatan pada Juli 2020 menyebut,
Dari total 79,5 juta anak Indonesia,
Sebanyak 7.008 di antaranya terinfeksi virus corona.